Mantan Menteri Sosial Idrus Marham menjalani sidang vonis putusan dalam kasus dugaan suap proyek PLTU Riau I.
Dan majelis hakim memvonis bersalah mantan Sekjen Golkar ini dengan hukuman pidana 3 tahun penjara dan denda 150 juta rupiah subsidiar 2 bulan kurungan.
Majelis Hakim menilai Idrus Marham terbukti secara sah dan meyakinkan menerima uang suap sebesar 2,25 miliar rupiah dari pengusaha Yohanes Koco untuk memuluskan proyek PLTU Riau I.
Dalam amar putusannya, majelis hakim yang diketuai Hakim Yanto bersama empat majelis lainnya sepakat bahwa Idrus Marham menerima suap bersama dengan mantan Wakil Ketua Komisi 7 Eni Saragih.
Menurut majelis hakim, hal yang memberatkan adalah Idrus tidak mengakui perbuatannya selama persidangan.
Sementara hal yang meringankan adalah Idrus tidak pernah dihukum sebelumnya.
Idrus Marham dan penasihat hukumnya menyatakan akan mempertimbangkan dalam waktu 7 hari untuk memutuskan apakah akan mengajukan banding. Dan selanjutnya sudah ada korespondensi CNN Indonesia Rifana Pratiwi di Pengadilan.